Halo pemirsa, senang rasanya bisa kembali hadir dalam Economic View.
Program yang hadir dengan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan ekonomi, investasi, dan kebijakan.
Tentu saja bersama saya, Prasetyo Wibowo, inilah Academic View selengkapnya.
Pemirsa, Bank Indonesia kembali mempertahankan suku bunga acuan atau BI Rate di level 7,5.
Sejumlah data ekonomi nampaknya masih memberatkan Bank Indonesia untuk menurunkan BI Rate.
Nah, apa yang melatar belakangi Bank Indonesia tetap mempertahankan BI Rate?
Dan seperti apa dampaknya terhadap perekonomian nasional?
Dengan pemerintah dalam mengendalikan inflasi dan defisit transaksi berjalan. Selain itu, tetap menerapkan langkah-langkah dalam mengantisipasi resiko dalam perekonomian global.
Terutama resiko yang berasal dari kebijakan normalisasi Federal Reserve.
Resiko penurunan ekonomi China dan resiko dari ketegangan geopolitik di Ukraina dan Rusia.
Namun demikian, Komite Ekonomi Nasional sebelumnya sempat mempertanyakan kebijakan Bank Indonesia.
Yang terus mempertahankan kebijakan pengetatan moneter.
Padahal laju inflasi relatif terkendali dan ekonomi global cenderung bergerak positif.
Lantas, sejauh mana dampak BI Rate yang tetap berada di level 7,5% terhadap perekonomian Indonesia?
Kita akan membahasnya sesaat lagi.
Mengenai kebijakan Bank Indonesia yang menahan BI Rate sudah hadir di studio.
Bapak Arief Mahmud, beliau adalah Deputi Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Terima kasih atas kehadiran Anda begitu di acara kami.
Kita akan membincang terkait dengan BI Rate begitu.
Bank Indonesia tanggal 8 kemarin, minggu lalu begitu tepatnya, mempertahankan BI rate di level
Nah, sebenarnya mungkin bisa Anda ceritakan kepada pemirsa di rumah juga.

Oke, ya, kebijakan Bank Indonesia yang ditetapkan pada tanggal 8 Mei terkait dengan BI rate ya, kita
Kita memutuskan untuk BI rate tetap di
Itu tentunya dilandasi berbagai faktor, variabel makroekonomi.
Tetapi kita melihat kebijakan yang ada saat ini, yaitu.

Kami merasakan bahwa kebijakan itu sudah sesuai dengan.
Target inflasi kita di 2014 sebesar 4.
4,5% plus minus 1% di 2014.

Serta upaya untuk menyehatkan kembali defisit transaksi berjalan kita.
BI rate itu kita pikir ke depan apa namanya itu sudah sesuai dengan upaya tadi.
Upaya untuk mengarahkan inflasi dan untuk mengendalikan defisit transaksi berjalan ke level yang lebih sehat.
Oke, ini berarti sejak November 2013 lalu ini BI Rate berada di level 7,5.
Dan kita juga memiliki grafis, Pak, terkait dengan data inflasi begitu dari tahun lalu sampai mungkin nanti terakhir bulan ini begitu ya.
Kalau kita lihat mungkin bisa ditampilkan juga terkait dengan grafis dari pergerakan data inflasinya.
Ya, ini kita lihat ada data-data yang bisa disaksikan bersama begitu mungkin pemirsa dari rumah dari 10 Januari di 5,75 sampai di bulan April, Pak. Iya.
Ya, ini terus bergerak sampai bulan Mei ini berada di 575 dan ini terakhir 13 Januari dan terus berlanjut hingga Desember 2013 masih di level 7,5.
Itu berarti dari November ya Pak ya, mulai naik lagi 7,5.
Seterusnya sampai di tahun ini begitu.
Nah, memang apakah kebijakan dari Bank Indonesia Januari, Februari, Maret, April ditahan di 7,5% berdasarkan data-data yang tadi Anda sebutkan?
Begitu semacam batasan-batasan kenapa dipertahankan ini tidak akan bisa mengalami penurunan begitu, Pak?
Oh, jadi begini Pak ya, pada saat Bank Indonesia apa namanya menaikkan BI rate, series kenaikan BI rate.
Pertama tadi yang seperti saya ulangi lagi bahwa kita ingin mengarahkan inflasi sesuai dengan targetnya.
Kedua, kita ingin membuat defisit transaksi berjalan itu ke arah yang lebih sehat.
Untuk melakukan hal tersebut, apa yang kita bisa lakukan? Nah,
Jadi saya ingatkan ada dua Pak ya.
Untuk itu kita harus melakukan upaya untuk membuat pertumbuhan ekonomi atau domestic demand ke arah pertumbuhan yang lebih sehat.
Karena bagi kami pertumbuhan ekonomi.
Tapi bukan berarti BI melihat bahwa ada tekanan terhadap perekonomian kita begitu, Pak?
Artinya kita ingin membuat perekonomian kita menjadi ekonomi yang lebih tumbuh lebih sehat.
Kita melihat dengan tadi data tadi kita berusaha apa yang kita bisa lakukan adalah dengan bauran kebijakan.
Bauran kebijakan salah satunya adalah tadi.
Dan juga kemudian kita baurkan dengan kebijakan yang lain, misalnya LTV.
Yang intinya ingin membuat agar pertumbuhan ekonomi atau domestic demand itu tumbuh sesuai dengan kapasitasnya lah.
Ya, tidak terlalu berlebihan, lebih seimbang gitu, Pak.
Nah, kalau kondisi saat ini apa yang Anda lihat begitu, Pak Arief?
Apakah sudah sesuai dengan ekspektasi dari Bank Indonesia sendiri?
Memang pergerakannya sudah sesuai lah Pak ya, sesuai.
Ada penyesuaian-penyesuaian ekonomi.
Nah, cuman kita kan tidak hanya bisa melihat hanya dari satu titik, Pak.
Karena kan kebijakan moneter itu ada lag dari kebijakan moneter, Pak. Baik.
Saya akan bahas nanti sejauh mana nanti inflasi begitu pergerakannya.
Ya, kembali lagi dalam Economic View bersama saya Prasetyo Wibowo.
Dan narasumber saya kali ini Bapak Arif Mahmud.
Beliau adalah Deputi Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Berbincang mengenai kebijakan Bank Indonesia menahan BI Rate.
Baik, Pak Arief, tadi kita bicara mengenai data-data yang dijadikan semacam acuan begitu ya.
Apa yang Anda bisa cermati kalau misalnya banyak pihak mempertanyakan juga data inflasi kita sudah sesuai dengan koridor yang ditetapkan.
Yaitu mengalami penurunan dalam beberapa bulan terakhir.
Bahkan terakhir bulan kemarin itu deflasi begitu.
Ya, benar seperti yang Bapak tadi katakan.
Memang sekarang iya, inflasinya masih dalam target ya.
Apakah pergerakan inflasi ke depan itu akan masuk dalam target inflasi kita.
Yaitu 4,5 plus minus 1% dan di 2015 4 plus minus 1% ya Pak ya. Baik.
Nah, jadi kalau kita lihat sekarang Pak, apa namanya, apa sih sumber-sumber inflasi itu sekarang, penurunan inflasi ya?
Kemudian kenapa volatile foodnya turun itu karena pasokan yang cukup baik.
Nah, kemudian pasok volatile food yang baik tentunya akan punya dampak juga kepada inflasi inti.
Karena terutama inti makanan ya Pak ya.
Nah, jadi itu juga akan berpengaruh pada inti makanan yang juga sudah mulai turun.
Nah, di sisi lain juga domestic demand yang mulai moderasi itu membuat inflasi inti turun.
Kemudian apa namanya, satu lagi ini apa namanya, gangguan di sisi eksternal misalnya.
Itu juga yang mendorong sebenarnya inflasi inti turun, sehingga inflasi inti turun, inflasi volatile food turun, sehingga inflasinya akan menurun.
Tetapi sekali lagi saya ingin katakan bahwa memang inflasi turun.
Tapi itu data bulan April.
Nah, gangguan baik dari sisi domestik maupun dari sisi global.
Jadi sebenarnya kita kan melihat proyeksi, Pak.
Ya, terus kemudian current account ke depan itu seperti apa kira-kira.
Nah, itu yang menjadikan faktor kita dan kita merasa masih ada faktor-faktor yang faktor resiko.
Yang harus kita juga perhitungkan ke depan.
Kemudian perlambatan ekonomi Tiongkok.
Nah, itu berarti terkaitan dengan global begitu ya kondisinya.
Kita juga akan cermati juga sedikit terkait dengan grafis.
Ini ada data pergerakan inflasi, Pak Arief.
Kita bisa cermati bersama bahwa memang ini sepertinya banyak pihak akan senang begitu dengan kondisi penurunan yang terjadi pada saat inflasi.
Mungkin bisa ditampilkan juga ini dari bulan Januari ya.
Kemudian Februari, Maret, dan April itu dari 1,07 inflasinya.
Kemudian turun di bulan Februari 0,6.
Kemudian di bulan Maret tipis begitu 0,08% dan di April terjadi deflasi.
Apakah sesuai dengan ekspektasi juga, dengan sesuai dengan perkiraan begitu analisa dari Bank Indonesia sendiri?
Memang ini kita akan melihat inflasi, pergerakan inflasi ke depan itu akan menurun ya.
Dan akan menurut kita akan masuk ke dalam range target inflasi yang sudah ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Pada kuartal pertama masih dikatakan bahwa sesuai dengan ekspektasi begitu ya untuk laju inflasi.
Bagaimana dengan faktor global begitu kita bicara mengenai perekonomian dunia begitu kita.
Kebijakan suku bunga dari BI, bukan BI.
Itu juga sudah mulai dilonggarkan meskipun ada juga kekhawatiran bahwa The Fed akan tetap memperlakukan kebijakan stimulusnya.
Anda menilai faktor-faktor global ini akankah juga menjadi salah satu acuan juga kenapa BI Rate dipertahankan di 7,5?
Memang perlambatan ekonomi Tiongkok ya Pak ya.
Itu akan cukup berpengaruh terhadap kita, terutama dari sisi ekspor, Pak ya.
Karena ekspor Indonesia ke Tiongkok itu cukup signifikan, Pak.
Jadi perlambatan Tiongkok itu akan cukup berpengaruh terhadap perlambatan ekspor kita.
Tapi kita melihat ke depan bahwa dengan ekonomi Amerika, ekonomi Eropa yang akan rebound ya.
Itu kita merasa bahwa ekspor manufaktur.
Manufaktur kita di sisi yang lain ya.
Itu kita perkirakan akan tumbuh meningkat cukup kuat ya.
Mengkompensasi penurunan ekspor terkait dengan tadi ekspor ke Cina.
Di samping juga memang ada dampak sementara ya Pak ya dari pelarangan ekspor konsentrat mineral ya Pak.
Untuk bahan mentah pertambangan begitu. Iya.
Ini kebijakan-kebijakan ini akankah memberikan dampak yang cukup besar juga begitu menurut Bank Indonesia?
Bahwa oke lah perlambatan ekonomi terjadi di Cina begitu ya sebagai salah satu tujuan ekspor juga.
Dengan kondisi Amerika begitu, tapering off yang akan diterapkan.
Apakah ini juga akan memberikan juga sinyal sinyal negatif begitu buat perekonomian kita?
Memang kalau dari sisi pertumbuhan ekonomi kita melihat bahwa pertumbuhan ekonomi di triwulan 1 2014 ini.
Agak melambat ya, lebih rendah dari perkiraan kita.
Tapi di TW triwulan 2, 3, dan 4 itu akan kembali membaik Pak ya.
Kita akan melihat kembali membaik sehingga secara keseluruhan dia bisa 51 sampai 55, Pak ya, pertumbuhannya.
Nah, memang apa namanya tadi interaksi antara faktor advanced countries yang semakin meningkat.
Kemudian Tiongkok yang melambat.
Itu nanti akan tercermin ya Pak ya.
Kita perkirakan akan tercermin di dalam pertumbuhan ekonomi kita nanti.
Jadi kita melihat bahwa pertumbuhan ekonomi nanti akan meningkat sejalan dengan tadi Amerika yang mulai membaik.
Memang ada faktor sedikit pengurang gara-gara Tiongkok.
Perkiraan kita emang lebih rendah dari perkiraan kita terakhir, lebih rendah dari perkiraan kita sebelumnya.
Bagaimana dengan krisis yang terjadi di Ukraina kemarin?
Meskipun sudah mulai mereda karena pasukan dari Rusia sudah menarik mundur begitu ya untuk ke belakang.
Nah, kondisi-kondisi ini juga mencerminkan bahwa ini kan memberikan pengaruh juga terhadap perekonomian global begitu, Pak Ari.
Kalau kita coba ngelihat dari sisi nilai tukarnya, Pak ya.
Nilai tukar kita di bulan Maret ke April itu agak sedikit melemah, Pak ya.
Meskipun masih dalam level 11.500, Pak ya.
Itu salah satu yang membuat apa namanya?
Mendorong salah satu ya Pak, yang mendorong melemahnya nilai tukar.
Itu adalah krisis geopolitik ya di apa namanya di Rusia dan Ukraina.
Jadi itu akan mempengaruhi sentimen investor terhadap negara-negara emerging ya, termasuk di Indonesia.
Ini ada sedikit kaitannya, Pak.
Seberapa mengkhawatirkan untuk BI sendiri fluktuasi rupiah saat ini?
Pada dasarnya Pak, kebijakan Bank Indonesia tentang nilai tukar adalah untuk terus melakukan stabilisasi nilai tukar.
Untuk menjaga stabilisasi dan kita akan melihat agar kita akan mencoba membuat agar nilai tukar itu bergerak sesuai dengan fundamentalnya, Pak.
Jadi tidak berlebihan, tidak juga intinya tidak terlalu berlebihan.
Berarti ketat sekali begitu ya Bank Indonesia untuk menjaga juga pertumbuhan ekonomi.
Indonesia melalui BI rate begitu kalau saya lihat begitu, Pak Arief.
Artinya gini, kita pada dasarnya gini Pak.
Kita ingin membuat pertumbuhan ekonomi kita lebih sehat, lebih berimbang.
Artinya karena kalau pertumbuhan ekonomi itu terlalu kuat Pak ya.
Ini kan kita bicara gini Pak, stability over growth Pak.
Artinya kalau kita tidak melakukan kebijakan-kebijakan itu mungkin pertumbuhan ekonomi bisa tinggi, Pak.
The cost of nanti current account defisitnya itu bisa apa namanya bisa melonjak tajam gitu.
Nah, itu kan tidak baik untuk punya dampak ke nilai tukar, punya dampak ke variabel.
Tapi tetap memiliki resiko potensial Pak dengan ditahannya level 7,5% ini begitu kan Pak ya.
Tapi tahan dulu jawaban Anda, kita harus jeda dulu sebentar.
Baik pemirsa, Economic View akan segera kembali usai jeda yang satu ini.
Ya, bagi Anda yang baru saja bergabung, Anda menyaksikan Economic View dan kami masih berbincang mengenai kebijakan Bank Indonesia menahan BI Rate.
Baik Pak Arief, kita lanjutkan kembali perbincangan kita terkait dengan BI Rate.
Nah, ini tadi bicara mengenai resiko.
Tadi sudah dikatakan bahwa ini upaya Bank Indonesia untuk menjaga laju pertumbuhan ekonomi adalah sesuai dengan arahan bersama begitu ya, baik pemerintah maupun BI Rate.
Nah, sejauh mana banyak pihak mempertanyakan juga kenapa ditahan begitu sampai sejauh ini begitu selama itu begitu untuk 7,5.
Anda menilai apa yang bisa Anda cermati terkait dampak-dampaknya sendiri?
Adakah resiko potensial terhadap sektor-sektor usaha di negeri ini misalnya ditahan di
ya tentunya pak kalau kita menginginkan adanya pertumbuhan ekonomi yang lebih seimbang tentunya akan punya dampak ya pak
Menginginkan adanya pertumbuhan ekonomi yang lebih seimbang, tentunya akan punya dampak ya Pak terhadap sektor-sektor ekonomi.
Karena memang tujuan kita adalah mengendalikan pertumbuhan ekonomi sesuai dengan sesuai yang lebih seimbang lah.
Nah, terkait dengan hal tersebut, maka kebijakan Bank Indonesia adalah ya seperti tadi adalah bauran, Pak.

Rate, tapi lebih fokus ke sektor-sektor tertentu yang kita.

Misalnya sektor properti, kendaraan bermotor gitu loh. Itu.
Jadi terkait dengan potensi-potensinya, kita lihat ke depan memang.
Kita tetap akan terus menjaga agar arah dari pertumbuhan.
Ekonomi ke depan itu sesuai dengan perkiraan kita. Artinya kalau kita lihat di triwulan 1 itu kan.
Yang membuat pertumbuhan ekonomi itu melambat, terutama disebabkan karena ekspor, Pak. Karena ekspor kita.
Ekspor. Nah, sementara konsumsi rumah tangga itu meningkat, Pak. Sedikit meningkat, sedikit meningkat. Itu.
Karena faktor pemilu ya Pak. Pemilu. Terus investasi juga sedikit mengalami Peningkatan. Peningkatan.
Jadi yang mendorong apa namanya perlambatan ekonomi di triwulan 1 2014 adalah ekspor, Pak. Sehingga
Memperhatikan ke depan ini seperti apa perkembangan domestic demand. Karena kalau misalnya ekspornya
Kasarnya ya Pak ya, tetap melambat, sementara domestic demand-nya masih tinggi, itu import kan akan makin
Akan makin tinggi. Sehingga ini akan berpengaruh ke defisit current account, Pak. Meskipun.
Sempat surplus begitu ya kemarin? Iya, memang ya yang.

Faktor-faktor lain ya Pak ya, yang memang akan berpengaruh misalnya ke depan, misalnya.
Ekspor akan seperti apa gitu Pak. Tiongkok akan seperti apa? Gimana nanti prospek
Manufaktur kita ke depan gitu loh. Nah, jadi sementara pada sisi lain kita punya seperti
Apa ya, Bank Indonesia punya akses gitu loh Pak untuk apa namanya, mengendalikan.
Domestic demand yang sehingga kalau domestic demand itu kita kendalikan, maka importnya bisa kita
Kendalikan, Pak, supaya apa namanya, tidak terlalu membebani neraca defisit transaksi berjalan.
Salah satunya dengan mempertahankan BI rate begitu di level 7,5%. Meskipun beberapa waktu lalu sektor
Itu sempat mengalami booming ya, kita tahu properti, kemudian otomotif, dan ini banyak sekali multi.
Finance begitu yang diuntungkan lah dengan kondisi saat itu. Kemudian dengan ditahannya BI rate, ditahan.
Dari 7,5 sampai saat ini sedikit perlambatan begitu.
Pak, maupun untuk pembiayaan kreditnya sendiri pun mengalami perlambatan karena bunga yang diterapkan.
Terlalu tinggi begitu. Nah, Anda menilai kondisi ini memang masih dalam tahap wajar begitu, masih dalam
Relatif normal begitu, Pak? Iya, sekali lagi saya katakan bahwa memang tujuan kita kan ingin
Ini Pak, ingin menyehatkan pertumbuhan ekonomi, ingin membuat pertumbuhan ekonomi lebih.
Bukan memperlambat begitu ya? Bukan, Pak, bukan, bukan memperlambat, ingin menyehatkan, ingin lebih seimbang pertumbuhan.
Ekonomi kita. Jadi given kondisi tadi, tujuan kita melihat inflasi yang sesuai target dan defisit.
Transaksi berjalan yang lebih sehat. Nah, sehingga kalau memang kita ingin mengendalikan
Domestic demand, ya tentunya akan ada sektor-sektor yang terpengaruh gitu loh. Tapi Bank Indonesia tuh
Selalu, Pak, kita ingin menjaga momentum pertumbuhan. Kita tidak, artinya kita juga tidak senang melihat pertumbuhan.
Kita terlalu lambat, Pak. Tetapi ada level di mana dalam jangka pendek, Pak ya, kita menginginkan pertumbuhan.
Ekonomi yang lebih sehat, domestic demand yang lebih seimbang, lebih terkendali, Pak. Karena itu akan
Mempengaruhi nilai tukar, akan mempengaruhi import, akan mempengaruhi inflasi inti juga.
Karena kan domestic demand juga mempengaruhi inflasi inti. Sehingga itu dalam satu paket kita melihatnya.
Secara holistik, Pak. Meskipun juga Bank Indonesia merevisi target untuk pertumbuhan ekonomi ya di 5,8.
Sampai 6% begitu kalau tidak salah. Ya, kita kan merevisi dari tadinya sekarang menjadi 5.
Pak ya. 5155. Iya, jadi kita menganggap itu temporer. Karena kita lihat faktor-faktornya juga.
Temporer, secara perlahan-lahan dia akan meningkat kembali, Pak. Cukup kuat tidak misalnya Bank Indonesia?
Menggunakan suku bunga acuan begitu untuk menjaga tadi instrumen-instrumen ekonomi Indonesia supaya tetap seimbang.
Memang seperti saya katakan tadi, kita selalu pakai bauran, Pak. Kita tidak akan membebankan kebijakan.
Kita 100% pada BI rate. Kita akan menggunakan bauran-bauran kebijakan yang membuat proses
Penyesuaian ini juga akan terjadi, bisa terjadi gitu, Pak. Ya, meskipun banyak pihak juga mempertanyakan hal.
Ini begitu ya, kenapa BI rate itu sudah adakah mungkin pertanyaan-pertanyaan itu juga dari pihak-pihak lain begitu Pak yang menanyakan kenapa BI rate ditahan 7,5%?
Terus betul hingga saat ini? Ya itu tadi Pak, kalau kami menganggap bahwa tadi BI rate 7,5% itu adalah
Level BI rate yang menurut kami mampu untuk mengarahkan inflasi pada sesuai targetnya dan.
Mengembalikan defisit transaksi berjalan pada level yang lebih sehat. Jadi di samping juga kita melihat juga ada.
Muncul terkait dengan eksternal maupun domestik, Pak. Kita juga mungkin bisa melihat, Pak, ini ada.
Defisit transaksi berjalan grafisnya begitu dari tahun 2013 sampai 2014 juga mungkin bisa ditampilkan.
Terkait dengan grafis ada defisit transaksi berjalan begitu tahun 2013 dan 2014. Kita akan
Lihat seperti apa pergerakannya begitu Pak Arief. Ini dari kuartal 1 2013 begitu sampai dengan
Kuartal 1 2014 ini masih prediksi ya di bawah 2% targetnya terhadap PDB ya Pak ya? Di bawah 3.
Di bawah 3% malah. Nah, kondisi-kondisi ini kuartal 1 2,4%, kemudian kuartal 2 begitu tahun lalu naik.
Sampai 4,4, kemudian kuartal 3 3,85, dan kuartal 4 tahun lalu begitu menjelang akhir tahun turun.
Drastis 1,98 dan target di tahun ini di bawah 3% begitu kalau Anda katakan. Iya. Jadi artinya begini Pak.
Memang di sekarang di TW1 itu defisit transaksi berjalannya membaik ya Pak ya. Tetapi ada faktor
Iman, Pak. Apa itu, Pak? Di TW di triwulan 2 sama triwulan 3. Artinya biasanya apa namanya itu Pak, pembayaran.
Bunga. Pembayaran bunga. Pembayaran bunga itu akan meningkat di TW 2 dan triwulan 2 dan triwulan 2.
Dan triwulan 3. Itu akan mempengaruhi kondisi transaksi berjalan.
Di samping itu juga itu dari sisi eksternal Pak ya. Dari sisi domestik kita juga tahu itu kan.
Terkait dengan ada bulan puasa sama hari raya. Biasanya import akan meningkat itu Pak di situ.
Nah, itu kan itu sudah masuk dalam proyeksi kita. Nah, sudah menjadi perhitungan siklus-siklus tahunan.
Seperti itu ya. Sudah kita masukkan berbagai faktor itu di triwulan 2, triwulan 3 akan.
Meningkat sehingga secara keseluruhan kita yakin dengan kebijakan kita yang ada saat ini. Baik. Itu.
Bisa di bawah 3%. Di bawah 3%. Nah, sejauh mana nanti korelasinya dengan pertumbuhan ekonomi Indonesia?
Begitu Pak. Kita bahas di segmen berikutnya, kita harus jeda kembali. Baik pemirsa, pastikan Anda masih
Bersama kami dan kali ini Economic View masih berbincang mengenai kebijakan Bank Indonesia.
Yang menahan BI Rate bersama Bapak Arif Machmud. Beliau adalah Deputi Direktur Departemen Kebijakan
Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia. Baik Pak Arief, bicara mengenai BI rate ini kaitannya dengan
Pertumbuhan ekonomi Indonesia kita tahu pada kuartal pertama hanya tumbuh sekitar 5,21%. Ini
Juga di bawah ekspektasi begitu, perkiraan pemerintah sekalipun begitu tidak seperti itu. Nah, Anda
Menilai seperti apa? Kalau kita harus bedah dulu, Pak. Apa sih yang

2014 itu lebih lambat dari perkiraannya. Betul. Kalau kita lihat
Pak, itu sebagian besar terutama ya disebabkan karena ekspor, Pak. Ekspor yang melambat, malah negatif.
Pak ya, minus 0,78%. Kalau kita bedah apa sih penyebab ekspor itu melambat? Pertama, terutama
Ekspor di sektor pertambangan, Pak. Itu terutama batu bara dan konsentrat mineral. Betul. Kaitannya
Juga kebijakan pemerintah ya untuk melarang raw material ekspornya. Ya, jadi misalnya kalau
Batu bara Pak ya, batu bara itu kan karena Tiongkok yang lebih lambat dari perkiraan. Kemudian harganya
Juga melambat. Ya. Terus kalau terkait dengan kebijakan pemerintah, kami memperkirakan itu sementara, Pak.
Hanya sementara. Hanya sementara. Oke. Nah, terus yang kedua, kita lihat konsumsi pemerintah. Konsumsi pemerintah
Triwulan 3 dan triwulan berikutnya.
Sebenarnya yang membuat PDB turun kan apa namanya?
Untuk membuat domestic demand.
Tidak terlalu kuat gitu loh Pak, artinya lebih seimbang.
Pertumbuhan ekonomi begitu yang terjadi saat ini.
Korelasi tentu saja ada.
Kebijakan yang dilakukan oleh Bank Indonesia itu.
Kalau menurut kami itu berhasil membuat.
Lah, Pak. Lebih terkendali domestic demand-nya.
Karena kalau kita tidak melakukan itu.
Domestic demand-nya akan masih kuat gitu loh, Pak.
Impor begitu yang Anda khawatirkan kah? Iya, karena kalau
Sehingga proses penyesuaian yang kita inginkan.
Beranggapan bahwa inflasi yang rendah.
Defisit yang lebih sehat itu.
Merupakan modal ya Pak ya.
Bisa dikatakan bahwa memang ini disengaja begitu?
Itu aja, Pak. Supaya tadi tidak.
Berjalan itu kembali ke level yang sehat.
Kami itu lebih mementingkan.
Ekonomi sudah apa namanya Pulih. Pulih begitu?
Dibandingkan dengan peer group itu 51.
Ekonomi Indonesia itu lebih sehat lah tumbuhnya, Pak.
Sustainability-nya lebih ke depan lebih terjamin.
Defisit terlalu besar secara fundamental ya Pak ya.
Dampak yang kurang menguntungkan.
Kalau kita lihat tujuannya.
BI rate dipertahankan begitu ya. Dengan
Bauran-bauran kebijakan yang sudah diterapkan juga.
Begitu yang mungkin sedikit mengalami tertekan.
Kita akan bahas rekomendasi kebijakan dari Bank Indonesia sendiri yang akan dilakukan di tahun ini dan ke depannya akan seperti apa. Kita akan bahas di segmen berikutnya, Pak.
Mungkin dalam waktu dekat masalah itu akan terselesaikan. Nah, itu yang pertama. Terus yang kedua mengenai masalah konsumsi pemerintah. Ya kan? Konsumsi pemerintah itu
di tahun ini dan ke depannya akan

Inflow masuk. Ada orang asing membeli.
Itu bisa menambah cadangan devisa.
Kemudian juga kalau kita baca.
Kenaikan cadangan devisa di bulan April.
Penerimaan ekspor migas pemerintah.
Untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan misalnya.
Banyak di kita beberapa bauran kebijakan.
Intinya bauran kebijakan tadi.
Kita akan selalu melakukan upaya.
Bekerja sama dengan pemerintah yang intinya.
Kita jaga sekali momentum pertumbuhan ekonomi kita gitu, Pak.
Berdasarkan data-data yang Anda sampaikan juga kemudian.
Latar belakang yang sudah Anda katakan juga tadi.
Inflasi yang sudah mulai terjaga, pertumbuhan ekonomi juga.
Memang ada perlambatan, tapi ini memang.
Adakah kemungkinan BI rate begitu akan tetap dipertahankan?
Ada potensi untuk menurun begitu, Pak?
Ke depan tentunya seperti saya katakan tadi.
Naik atau turun itu kan tergantung dari.
Dan kita juga harus memperhitungkan ada lag kebijakan, Pak ya.
Faktor-faktor yang mempengaruhi inflasi.
Itu juga akan mempengaruhi.
Target-target itu bisa dicapai sehingga nanti akan berdampak kepada
Jadi artinya kita harus melihat beberapa faktor lah Pak ya.
Iya, ya, berarti masih banyak perjalanan yang harus dilakukan oleh Bank Indonesia.
Dalam menganalisa segala macam bentuk data begitu ya.
Yang akan digunakan untuk mengantisipasi.
Apakah kemungkinan BI rate dipertahankan atau justru diturunkan begitu?
Tapi tetap aja akan melihat bagaimana juga nanti perkembangan ekonomi global begitu ya, Pak.
Yang mempunyai pengaruh terhadap inflasi dan account deficit.
Baik Pak Arief, sayang sekali waktunya terbatas. Pak Arief, terima kasih atas kehadiran dan
Mungkin banyak sekali informasi yang sudah hadirkan dan ini semoga bisa membuka begitu.
mata dan mungkin pengetahuan juga bagi pemirsa di rumah bahwa kenapa BI.
Mempertahankan BI rate itu sudah jelas begitu di sini disampaikan.
baik pak arief terima kasih atas kehadirannya dan cerakan ini ya pak arief
Baik pemirsa, tidak hanya berbagai regulasi yang harus bersinergi dengan baik terhadap aktivitas ekonomi.
Namun kita juga harus bersinergi dengan baik terhadap sesama dan lingkungan alam.
Tetap semangat dan tetap saksikan Economic View.
Saya Prasetyo Wibowo, terima kasih dan sampai jumpa.